Pedagang pasar menjadi salah satu penerima vaksin COVID-19 tahap 2.
Namun vaksinasi terhadap pedagang pasar sendiri masih menemui kendala.
Sejumlah pedagang pasar di DKI Jakarta mengaku belum yakin akan efektivitas vaksin COVID-19 dan enggan untuk divaksin.
Karena sebenarnya belum teruji gitu loh.
Nah, kan kita belum tahu kekhasiatan vaksin tersebut gitu loh.
Banyak juga pemerintah juga nggak mau divaksin gitu loh.
Jadi jangan sampai kita jadi kelinci percobaan.
Ya kan begitu.
Nanti kalau ada apa-apa, ada yang mau nanggung nggak?
Kayaknya nggak mau sih, Bu.
Kayaknya saya masih ragu gitu.
Nah, itu ada efek-efeknya takutnya.
Kita kan langsung pas disuntiknya enggak ya.
Pas mau seminggunya itu.
Takut ada efeknya gitu.
Jadi nambah aturan sehat jadi sakit.
Nggak mau.

Ragu kah atau masih takut nih, takut nggak efektif vaksinnya?
Iya, soalnya kita kan keadaan sehat.
Jadi kita nggak mau.
Ya saya nggak mau divaksin.
Nggak mau divaksin.
Karena.
Karena itu tadi.
Alhamdulillah kemarin udah dites itu doang.
Berdasarkan data yang diterima PD Pasar Jaya,
Sudah ada 10.000 pedagang pasar dari 153 pasar di DKI Jakarta.
Yang siap divaksinasi COVID-19 dan dimulai dari Pasar Tanah Abang.
Selain pedagang pasar, Presiden Joko Widodo menyebut aparat keamanan.
Wartawan, atlet, pekerja di pusat retail, toko, dan mal.
Juga akan menjadi sasaran vaksinasi tahap 2.
Hal itu disampaikan ketika meninjau proses vaksinasi.
Di Pasar Tanah Abang bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Kita harapkan para pekerja publik, pelayan publik,
Semuanya akan divaksinasi.
Dan ini akan berjalan setelah di Provinsi DKI Jakarta.
Akan berjalan di provinsi-provinsi yang lain.
Total sebanyak 16 juta orang lebih akan divaksinasi dalam tahap 2 ini.
Tim Liputan CNN.